Bukan pergi berwisata. Setiap akhir pekan, Farida, salah satu bidan dari Kecamatan Arjasa Situbondo, Jawa Timur dan teman-temannya
Kerap harus mengunjungi wilayah terpencil untuk memberi layanan kesehatan.
Menjangkau desa terpencil tentu banyak risiko.
Seperti perjalanan kali ini menuju kampung terpencil di Desa Curah Tatal.
Bukan jalan aspal, akses jalan menuju Desa Curah Tatal masih berupa tanah dan berbatu.
Bukan itu saja, Farida juga harus berjalan kaki menyusuri jalan menanjak di sisi jurang sejauh 1 km.
Supaya tidak terasa berat, sejak 2 tahun lalu mereka memberi nama kegiatan ini Bidan Traveler.
Sekedar meringankan hati supaya menganggap perjalanan tugas ini seperti perjalanan menuju tempat piknik.
Sulit sekali ya, kita ke sana juga harus benar-benar menyiapkan energi ya.
Cuman kalau kita anggap itu adalah sebagai kedinasan, kita rasanya Masya Allah.
Tapi kalau kita anggap itu adalah sebagai piknik ya.
Perjalanan ekstrim dan melelahkan itu pun terbayar lunas oleh sambutan warga desa yang sudah menantikan kedatangan Farida bersama rombongan tenaga kesehatan lainnya.
Selain untuk pemberian vaksin COVID-19, ada 32 balita dari 144 kepala keluarga di desa ini.
Yang belum mendapat vitamin dasar.
Apa aja yang diberikan biasanya kepada anak-anak itu?
Vitamin gitu ya.
Susu gitu ya.
Tidak ada yang lebih membahagiakan selain bekerja sepenuh hati.
Bagi Farida dan rombongan tenaga kesehatan ini, melahap nasi bungkus daun dengan suguhan pemandangan tebing nan mempesona.
Sudah cukup memulihkan rasa lelah sebelum kembali menempuh perjalanan pulang ke rumah bertemu dengan keluarga.